Jelang hari kemerdekaan, sejumlah kemeriahan mulai terasa di berbagai daerah di Jawa Timur.
Di Blitar, puluhan ibu-ibu menggelar lomba adu pukul guling.
Sementara di Situbondo, ratusan warga antusias mengikuti lomba panjat pinang yang berhadiah uang jutaan rupiah. Inilah kemeriahan yang ditampilkan oleh para ibu rumah tangga di Desa Kandangan, Kabupaten Blitar dalam memperingati Lomba Agustusan. Berbekal guling basah sebagai senjata dan bertahan di atas
Kelelahan akibat beban guling yang basah.
Jika lengah, pukulan lawan bisa saja menjatuhkan mereka ke dalam kolam, hingga membuat penonton terpingkal.
Meski terkesan mudah, namun adu pukul guling ini membutuhkan fisik yang prima agar bisa bertahan di atas bambu.
Sementara di Situbondo, gelak tawa dan sorak-sorai penonton mewarnai perlombaan panjat pinang yang digelar di alun-alun Situbondo.
Ratusan peserta yang terbagi dalam beberapa kelompok ini saling berebut untuk mencapai puncak setinggi 10 meter hanya dalam waktu 5 menit saja.
Di atas puncak sudah terdapat amplop berisi kupon dan uang tunai jutaan rupiah yang harus diperebutkan.
Keseruan pun terjadi saat warga saling menginjak kepala hingga ada yang celananya melorot.
Bahkan ada salah seorang peserta.
Paling bawah pingsan karena tak kuat menahan tumpuan.
Sering seperti ini mau baru kali ini, Pak, ikut panjat pinang?
Susah nggak, Pak, untuk bisa? Bisa. Bisa.
Di Pasuruan, sejumlah warga mengisi kemerdekaan dengan menggelar lomba mengukir buah labu.
Peserta yang terdiri dari perwakilan hotel-hotel ini harus ekstra hati-hati saat memahat buah labu.
Pasalnya jika sedikit saja melakukan kesalahan, maka buah labu akan rusak.
Dalam lomba tersebut berbagai kreasi ditampilkan.
Mulai dari membuat burung Garuda hingga mengukir pahlawan nasional yakni Panglima Sudirman.